Nama Deris Nagara viral di media sosial setelah ia menjadi presiden Badan Eksekutif Mahasiswa di Columbia University Amerika Serikat.
Langsung saja yuk kita sapa ada Darius Nagara. Selamat pagi waktu Amerika, selamat malam waktu Jakarta. Halo.
Halo Kak, Assalamualaikum Sampurasun. Selamat pagi dan selamat malam.
Damang Kasep.
Alhamdulillah damang, Kak.
Alhamdulillah. Ih, seneng banget. Aku kalau misalnya ngobrol sama pemuda-pemudi Indonesia yang bisa prestasinya luar biasa lah ya.
Deris, sekarang ini kamu lagi viral banget. Tapi boleh diceritain sedikit gimana sih sebenarnya pada awalnya keikutsertaan kamu di pemilihan Badan Eksekutif Mahasiswa hingga dipilih menjadi presiden BEM di Columbia University ini?
Siap, Kak, hatur nuhun sebelumnya dan such an honor for me dari CNN.
Bisa bareng ya ngeliput dan mendengarkan cerita dari Deris.
Sebenarnya awalnya emang keinginan Deris untuk join di namanya SIPA, School of International Public Affairs Student Association, ya kita sebutnya BEM di SIPA School di Columbia University.
Dan awal mulanya memang karena aku udah 9 tahun lebih berkecimpung di pemberdayaan pemuda, community development, providing education access and advocacy.
Dan salah satu bukti nyata bahwa I think this is my.
Time to contribute more untuk Indonesian society dan juga pengabdian negara.
Karena dia sudah awalnya di Indonesia, di Jawa Barat, dari Ciamis ke Indonesia di Asen.
Dan sekarang I think it's time for me to go international dan bagaimana kita bisa melakukan pemberdayaan pemuda di komunitas.
Nah, asal mulanya itu memang sebelum berangkat.
Udah tahu emang ada BIM atau SIPASA di Columbia University.
Cuman karena aku telat datang ke Kolombianya, aku masih belum dapat sosialisasi lebih dalam lagi.
Nah, pas aku sampai ke sana dan aku mempelajari semua.
Tentang pekerjaannya, ruang lingkupnya, dan apa yang menjadi role dari si PASA.
Nah, pada bulan sebelum November, Oktober dan November tuh kita ada kayak pemilihannya tahun 2002 kemarin.
Jadi ada eligibility-nya dulu, Kak, ada requirements-nya, ada eligibility-nya dulu.
Berapa lama prosesnya?
Dari bulan Oktober.
Pertama tuh kita ada pengisian form.
Dan apa aja yang memang memenuhi syaratnya.
Contohnya kayak dari IP-nya, terus udah gitu dari kegiatannya, advokasinya apa, platformnya apa.
Sampai akhirnya kita kalau udah beres eligible untuk nyatakan boleh masuk jadi kandidat.
Kita mempunyai kampanye program advokasi.
Nah, setelah itu ada rentang waktu untuk campaign.
Dan itu ada rules and regulation-nya sesuai dengan konstitusinya yang ada di si pasar tersebut.
Sampai ada satu hari namanya info session di mana aku datang ke publik untuk menjelaskan semua program aku seperti orasi, kampanye.
Pada masyarakat di Columbia University gitu.
Sudah di sana.
Itu sehari untuk menyatakan apa yang ingin aku kembangkan dan lakukan dalam satu tahun ke depan.
Karena aku berdasarkan dari Bhinneka Tunggal Ika.
Jadi aku mengambil filosofi unity.
Dan dari Genta Mandaya filosofi yang aku punya.
Di antaranya bel atau suara.
Dan Gema dan Mandaya artinya moving heaven to earth atau pemberdayaan.
Jadi aku ingin mengembangkan suara masyarakat atau student di sana dengan melakukan pemberdayaan.
Melakukan certain and causes and advocacy and program gitu pada masyarakat di sana.
Berapa orang yang ikut mendaftar?
Totalnya yang udah kepilih tuh JKN.
Tapi akhirnya di.
Dua, dan akhirnya Deris yang menjadi menang kemarin.
Karena ada debatnya juga.
Ada capresnya juga.
Jadi bener-bener kayak.
Udah kayak ini ya, capresnya.
Joe Biden sama Hillary Clinton sama Obama sama Donald Trump gitu.
gak ada yang tau
Jarang ada mahasiswa.
Ketika masuk ke dalam kampus atau universitas ya.
Ikut serta dalam struktur organisasi kegiatan kemahasiswaan.
Ketika pun ada, pasti mereka punya goals dan purpose-nya masing-masing.
Kalau goals aku, karena pertama kali aku membawa campaign ini.
Yang menurut aku global dan diverse banget.
Dan jika kita lihat di data dan fakta pun, global policy, international policy.
Itu nomor satu di dunia, Kak.
Jadi kan udah tahu ya bagaimana diversity dari sekolahnya.
Latar belakang mahasiswanya.
Dan di sini aku ingin menyatukan dengan semua perbedaan yang ada.
Dengan semua kapasitas kapasitas mereka.
Teman-teman semua yang bisa kita suarakan bersama.
Dan alhamdulillah sendiri, Deris kan misalnya udah aktif di pemberdayaan pemuda dan community.
aku udah lebih dari sembilan tahun ya kak
Untuk memberdayakan teman-teman semua.
Yuk bareng-bareng kita menyuarakan suara masyarakat di sana.
Terus memerlukan regulasi international politics.
Ataupun kebijakan publik yang ada di sana.
Dan meningkatkan tentu saja ya.
Mutu kualitas pengalaman teman-teman di SIPA.
Karena sebenarnya kalau dilihat dari pengalaman kamu.
Kamu ternyata banyak jatuh ketika mencoba untuk apply.
Di universitas yang ada di Indonesia.
Ya kan justru.
Tapi setelah itu kayak kamu keep fighting gitu.
Pokoknya nggak pernah nyerah.
Sampai kamu bisa ada di sana sampai sekarang ini.
Boleh diceritain nggak?
Jadi sebenarnya dulu aku di Ciamis.
Udah mau daftar PTN-nya.
Karena PPN ya.
Nggak keterima semua.
Sedangkan kalau lihat dari nilai.
Alhamdulillahnya kan memang juara umum ya.
Dan juga UN tertinggi dan sebagainya.
Cuman ya dengan perjuangan aku.
Dari pagi sampai pagi lagi pulang ke rumah buat belajar.
Ya harus kandas di situ.
Dan aku mikir bahwa.
Ya mungkin bukan takdir di sini.
Akhirnya aku harus menjemput takdir lain dari Allah.
Karena aku selalu mikir bahwa.
Dan ini pun bukan berarti aku nggak terbaik dalam bidang aku.
Ada tempat yang lebih baik lagi dari awal.
Yang akan disediakan buat aku.
Dan aku selalu percaya dengan why and how.
Aku selalu punya filosofi kenapa dan bagaimana.
Yang di mana nantinya, oh, apa yang aku harus lakukan.
Dan itu akhirnya diimplementasikan.
Dan konsultasi dengan orang tua.
Udah dapat beasiswa di President University.
Cuman kan beda ya.
Banting setir jadi kan, Kak, dari kedokteran.
Orang tua awalnya nggak setuju, katanya itu swasta.
Tapi aku percaya dengan leap of faith dan intuition aku.
Dan aku selalu understand in my self awareness ya, Kak.
Maksudnya my true strength itu apa?
Ya aku tulis SWOT, Kak.
Tulis for teknik.
Terus aku kasih ke mama.
Mama kasih ke papa.
In the end papa, "Ya udah, kamu boleh ke PU."
Dengan catatan kamu harus menunjukkan bahwa kamu itu yang terbaik.
Maksudnya yakinlah kamu tuh bidang itu bisa gitu.
Akhirnya singkat cerita aku ambil.
Dan memenangkan salah satu lomba di UI juga.
Dan IP pas itu IPK-nya.
Akhirnya aku bilang ke Pak Pipi.
Alhamdulillah semua udah aku lakukan.
Ini yang terbaik menurut aku.
Akhirnya papi langsung terharu, sujud syukur.
Dan merestui segala perjalanan aku di sana.
Tapi memang saat itu kendala ekonomi lagi hadir ya, Kak, ya.
Jadi memang benar-benar struggle banget S1 tuh.
Sampai aku harus jualan part time.
tapi aku gak bilang ke orang tua
Kan kalau zaman sekarang part time udah biasa ya.
Mudah-mudahan kamu gak berhenti sampai di sini aja, Deris.
Miles to go masih banyak.
Pasti mimpi-mimpi kamu ke depannya.
Senang banget karena waktunya sangat terbatas.
Tapi mudah-mudahan kalau sekarang kita bisa ngobrolnya jauh-jauhan.
Bisa sharing pengalamannya seperti apa?
Dan bisa menginspirasi yang lain.
Hatur nuhun.
Thank you so much, Kak. Kasep.
Mudah-mudahan sukses selalu ya.